Ini buangnya di sini apa?
Asap mengepul dari dalam tanah di halaman rumah milik Erlina.
Warga Dusun Margaluyu Timur, Sukamandi, Subang, Jawa Barat.
Hal ini pertama kali diketahui oleh anak-anak yang hendak pergi mengaji pada Rabu sore.
Warga yang penasaran menggali tanah dan mendapati air panas di dalam tanah.
Pemilik rumah merasa kaget mendapati temuan ini dan memberitahu RT setempat.
Anaknya ngaji, kebul gitu. Kebul aja, panas gitu.
Kagetnya kenapa, Bang?
Kaget, jadi masa di lingkungan begini keluar air panas gitu, keluar asap.
Kaget banget. Ngerinya gas atau apa gitu yang membahayakan lah gitu.
Kini warga berharap pihak terkait segera turun tangan.
Memeriksa fenomena ini karena khawatir asap membahayakan warga.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.